Mulai hari ini, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mengoperasikan Terminal Pulo Gebang.
Terminal yang sudah diselesai dibangun sejak 2013 ini.
Nantinya diharapkan bisa dapat membantu pelaksanaan jalannya arus mudik.
Koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma melaporkan dari Terminal Pulau Gebang.
Terkait persiapan pengoperasian Terminal Pulo Gebang.
Rencana Pemprov DKI Jakarta untuk mengoperasikan Terminal Terpadu Pulo Gebang.
Di kawasan Cakung, Jakarta Timur untuk arus mudik Lebaran 2016.
Tampaknya memang harus ditunda.
Ini terbukti seperti Anda bisa saksikan.
Di terminal yang diklaim merupakan terminal terbesar di Asia Tenggara.
Dan dibangun di atas lahan seluas 12,6 hektar ini.
Aktivitasnya masih sangat minim.
Di belakang saya ada jalur keberangkatan bus antar kota antar provinsi.
Sudah siap untuk dioperasikan.
Sebanyak 28 unit ditambah dengan kapasitas parkir bus antar kota antar provinsi mencapai 80 unit.
Namun sayang, ini juga masih belum maksimal difungsikan.
Fasilitas bagi calon penumpang.
Sebenarnya Terminal Terpadu Pulau Gebang ini sudah sangat representatif.
Terminal ini sudah dilengkapi dengan area komersil.
Ada dua mal yang sedang dalam proses pembangunan.
Ditambah lagi ada 150 kios yang siap melayani calon penumpang.
Namun faktanya, selama 4 tahun terakhir ini, kios-kios ini masih kosong melompong.
Aktivitas angkut penumpang untuk rute perjalanan antar kota antar provinsi.
Rencananya memang akan difokuskan di Terminal Pulau Gebang ini.
Di sisi lain tujuannya adalah untuk mengurangi juga volume bus di dalam kota.
Untuk melengkapi fungsi ini sebenarnya pemerintah juga telah membangun 4 pintu tol Pulo Gebang.
Yang sebenarnya sudah siap dioperasikan, namun hingga saat ini juga masih belum difungsikan.
Rencananya tol ini, pintu tol ini juga akan langsung terkoneksi ke tol Jakarta Outer Ring Road atau JOR.
Kalau kita bicara tentang bagaimana perjalanannya Pulau Gebang ini.
Tampaknya memang pemerintah harus menghadapi banyak batu sandungan.
di antara itu pemerintah harus menghadapi banyak batu sandungan

Mereka banyak mengeluhkan beberapa hal.
Di antaranya adalah aksesibilitas transportasi yang terkoneksi kepada penumpang yang masih terlalu jauh dari pusat kota.
Jarak terminal sendiri yang juga masih cukup jauh dari dalam kota.
Ditambah lagi kemungkinan mengangkut penumpang yang tidak sebanyak di dalam kota.
Miladia Rahma, Jakarta.